Menjelang arus mudik 2023, perbaikan jalan terus dilakukan di sejumlah ruas jalan utama.
Kabupaten maupun antar kecamatan di Tulungagung, Jawa Timur. Proses perbaikan jalan meliputi
Peningkatan jalan maupun pemeliharaan rutin. Percepatan perbaikan jalan dilakukan untuk
Memperlancar arus mudik maupun akses transportasi masyarakat. Menurut Kepala PUPR Tulungagung,
Dwi Hari Subagio, Selasa siang, pihaknya menargetkan proses perbaikan jalan kabupaten ini akan tuntas.
Pada H-7 Lebaran. Persiapan Lebaran sebenarnya kita sudah melakukan percepatan ya. Di sini ada beberapa.
Kegiatan yang sifatnya pakai e-purchasing ya, pakai e-katalog ini sudah kita lakukan. Meskipun telah
Dilakukan upaya percepatan, masih ada sejumlah ruas jalan yang belum bisa diperbaiki pada musim.
Lebaran tahun ini.
Kondisi itu diakibatkan oleh penganggaran dan keterbatasan tenaga kerja. Perbaikan jalan rusak.
Juga dilakukan di Jalan Lingkar Selatan, Kota Sukabumi, Jawa Barat, Selasa siang. Jalan yang
Diperbaiki merupakan jalan provinsi di mana arus di jalan ini diperkirakan akan ramai oleh para
Pengendara yang mudik jelang Lebaran Idul Fitri 2023. Ya, untuk pekerjaan hari ini kita overlay ini.
Untuk mengejar target H-10 atau sebelum Lebaran biar jalan siap gitu, sekitar.
Sementara itu, arus lalu lintas dari arah Bandung menuju Jakarta terlihat padat merayap akibat.
Perbaikan jalan dan para pengguna kendaraan diharapkan untuk berhati-hati. Tim Liputan CNN.